Suatu ketika, hiduplah seorang anak laki-laki bernama.
Regi, waktunya untuk bangun. Pergi sikat gigimu sekarang.
Ah, 5 menit lagi ya, Bu.
Regi suka bermalas-malasan, melamun, dan bersantai.
Regi, sudah selesai belum? Ayo cepat ke sini sarapan.
Tapi dia akan melakukannya dengan santai sehingga dia akan membuang banyak sekali waktu.
Regi, busnya sudah datang. Ayo cepat makan.
Regi senang berada di dunianya sendiri.
Tidak peduli waktu atau tempat, dia selalu saja bermimpi.
Baiklah, anak-anak, pelajaran hari ini akan menjadi yang terpenting.
Jadi pastikan kalian semua memperhatikan.
Terutama kau harus memperhatikan.
Sekarang semuanya buka buku kalian di halaman ke.
Hah, kelas sangat membosankan. Aku harap aku bisa duduk di bawah pohon di sana.
Sekarang inilah tempat yang aku inginkan.
Aku harap aku bisa pergi ke sana.
Berbaring di sekitarnya di bawah naungan yang sejuk.
Dan benar-benar tidak melakukan apa-apa.
Regi heran menemukan dirinya.
Berada di kelasnya.
Tetapi di tempat ajaib yang indah.
Apa aku tertidur lagi?
Apa aku sedang bermimpi?
Kau tidak bermimpi sama sekali.
Selamat datang, Regi.
Selamat datang di Taman Perbuatan.
Ya, ini adalah tempat yang sangat istimewa.
Di mana hanya sedikit anak-anak beruntung yang diizinkan untuk berkunjung ke sini.
Jadi kau memberitahuku bahwa aku tidak bermimpi?
Kau tidak bermimpi, kan?
Jadi taman ini memiliki dua sisi.
Sisiku adalah tempat di mana anak-anak bisa makan apa saja yang mereka mau.
Dan mereka tidak perlu.
Kedengarannya luar biasa.
Bagaimana dengan sisimu, Peri Hazel?
Di sisiku, anak-anak boleh makan setelah seharian bekerja keras.
Ya, mereka berolahraga, bermain game, dan belajar banyak tentang alam juga.
Tidak mungkin aku memilih sisi yang itu.
Terdengar jauh lebih baik. Dan dengan itu.
Regi dengan senang hati berbalik.
ini ada referensi yang cukup jelas
dan sudah sibling suku
Temannya.
Oh, wow, apa ini?
Aku.
Melihat hal seperti ini.
Pergi ke mana pun kau suka dan jangan khawatir tentang kekacauan apa pun.
Mereka akan membersihkannya untukmu.
Sekarang pergilah, makan apa pun yang kau inginkan.
Regi sangat terpesona dengan segalanya.
Ini semua sangat enak. Aku tidak akan pernah bosan dengan ini.
Dia berkeliaran di seluruh tempat dan makan sebanyak yang dia mau.
Tetapi segera ketika dia makan terlalu banyak, dia mulai merasa mengantuk.
Tempat tidur jeli itu terlihat sangat nyaman.
Mungkin aku akan tidur di sana.
Halo Regi, apakah kau bersenang-senang?
Tentu saja, Peri Florence.
Tapi aku merasa sedikit mengantuk, jadi aku pikir aku akan tidur sebentar.
Tidur sebentar? Tidur?
Oh sayang, tidak ada yang tidur di sini.
Kau tidak diperbolehkan untuk tidur.
Tempat ini hanyalah untuk makan dan makan dan bersenang senang.
Tapi aku lelah.
Kita bisa memperbaikinya.
Kemarilah, menikmati dan makanlah pie apel yang lezat ini.
Ini akan membuatmu tetap terjaga untuk sepanjang hari.
Aku tidak ingin.
Regi, tunggu, kau masih belum menghabiskan pie-nya.
Aku harus pergi.
Regi berlari secepat yang dia bisa keluar dari istana itu.
Makan begitu banyak membuatnya menjadi lamban.
Aku perlu untuk.
Penjaga, tangkap dia!
Tidak, tidak, tinggalkan aku.
Oh.
Oh.
tidak tinggalkan aku
Tidak.
Tahan.
Kumohon jangan bawa aku.
Oh, ya, tidak akan sekarang.
Kau berada di sisi yang lain, kau mengerti?
Salam untuk Hazel. Selamat tinggal.
Aku tidak mengerti.
Regi terlalu lelah dan langsung tertidur.
Setelah beberapa saat, dia terbangun.
Aku melihat kau berubah pikiran.
Tidak juga, tidak juga. Aku ingin pulang ke rumahku.
Kau hanya bisa memilih antara Taman Florence atau tamanku.
Itu pilihanmu, kau tahu?
Regi melihat ke sisi Florence dan menelan ludah.
Dia tidak ingin kembali ke sana dan karena dia tidak bisa pulang.
Dia memutuskan untuk mencoba sisi Hazel.
Baiklah, aku akan ikut denganmu.
Sempurna, ayolah, kita akan memiliki waktu untuk bersenang-senang.
Oh, aku yakin kau akan sungguh sungguh menyukainya.
Lihat, di sana.
Stroberi dan lemon, kaya vitamin C.
Membuat tubuhmu kuat, membuatmu bahagia.
Waktu tidak terbatas.
Oh, apakah akhirnya kau bersenang-senang?
Aku masih ingin pulang.
Tahukah kau, ini membangun sistem kekebalanmu yang membantu melawan semua flu dan penyakit berbahaya.
Cobalah satu, aku yakin kau akan menyukainya.
Membantumu melihat.
Penuh dengan vitamin A.
Rasanya manis dan renyah.
Manis dan renyah.
Aku masih mau pulang, tapi ini menyenangkan.
Sekarang, ayo pergi dan lakukan beberapa latihan.
Kau tahu, seperti melompat, melompat, hup, dua, tiga, empat.
Aku pandai bernyanyi dengan buah dan juga sayuran, jadi aku akan pergi dan bermain dengan war.
Kami perlu meningkatkan kesehatanmu.
Hazel membawa Regi ke tanah luas tempat semua anak sedang bermain game dan berolahraga.
Pukul itu, pukul itu.
Ya, kau bisa.
Regi, kenapa kau tidak mencoba berpartisipasi dalam perlombaan itu?
Tidak mungkin, Peri Hazel.
Itu adalah hal terakhir yang akan aku lakukan.
Kau bisa melakukan itu.
Hei, jangan malas.
Siapkan posisimu.
Apa yang akan kulakukan?
Aku tidak mungkin menang.
Regi, pikirkan sesuatu yang menakutkan.
Seperti kau melarikan diri darinya.
Aku punya kue manis lainnya.
Dan Reggie menang.
Oh, aku sangat bangga padamu, Regi.
Kau bermimpi lagi?
Katakan padaku apa yang tadi aku bicarakan.
Dan apa yang bisa kau ceritakan tentang itu?
Kita harus makan banyak buah dan sayuran.
Karena mereka mengandung banyak mineral.
Dan vitamin yang penting bagi kita.
Mereka membantu tubuh kita.
Menjadi lebih kuat untuk melawan penyakit.
Atau bakteri berbahaya.
Sama halnya dengan olahraga.
Meskipun pada awalnya.
Bisa sulit, ini sungguh dapat membantu.
Otot tubuh kita tumbuh lebih kuat.
Dan lebih tangguh, serta membuat kita lebih sehat.
Dan juga lebih bahagia.
Guru, meskipun heran.
Sejak hari itu, Regi mendengarkan.
Pelajarannya dengan penuh perhatian.
Dan menikmati kehidupan bermain.
Bukan karena dia harus.
Tapi karena dia menikmatinya.
Dan makan yang membuatnya.
Sehat dan bahagia.
Para peri di taman perbuatan.
Bahwa bermimpi dan tidak bermain.
Menjadi anak yang membosankan.